Heh, bangun sia, bangun.
Tejeh aja lah Bu Ranti, tenang.
Eh, dia bentak, melek, melek, melek, melek.
Bangun, gua ludahin nyala lu.
Bangun.
Udahin, Pak Rete.
Bangun, bangun, bangun.
Berani-beraninya bikin takut warga di sini.
Anak saya jadi ketakutan.
Terus Kak Ali sama Kak Bella mana?
Nggak tahu, Mi, semua mencar.
Aduh Bella, karunya teuing eta budak.
Geus jadi piatu teh.
Kalau dia mau ke Bella ditangkap sama hantu.
Aduh, jangan atuh. Aduh.
Itu gara-gara kamu juga tadi.
Baca-baca mantra sembarangan.
Kan kadang sama hantunya.
Jadi aja yang jung juriga dia.
Kenapa jadi ngomongin mantra sih?
Sekarang tuh kita mesti cari Ali sama Bella ada di mana.
Mami, Mami, itu Mami. Apa, Rafa? Itu hantunya.
Dia pasti tetap ngejar kita. Nggak cicing di dia.
Tuh eta tinggal itu. Oh.
Udah diam, diam, diam.
Diam. Aduh, pakai apa ya?
Dog. Batu tanya.
Ih, sieun sia.
Cicing, tapi jangan lari, diam di sini.
Rek mundur hungkul.
Mi, hantunya makin deket, Mi.
Aduh, Ali, pelan-pelan dong.
Pegel nih kakinya.
Iyanya, saya juga udah gak kuat lagi naik turun naik turunnya.
Tapi semakin cepat kita taruh boneka jelangkung ini, semakin baik.
Oh iya, cepetan deh kembaliin.
Aduh, Pak Rete muncrat ke saya tuh.
Jadi saya nu baraseuh.
Pak Rete, Pak Rete gimana tuh, Pak Rete?
Itu.
Ya udah Pak Rete, Pak Rete atuh.

Pak Rete jagain anak-anak. Pak Rete jagain anak-anak. Anak-anak mundur, mundur.
Tenang, tenang.
aduh banyak pisau eteh
Eta.

Baler.

Huluna beletuk.
Ini biar pas.
Lebok.
Ya.
Nah.
ini biar pas
ini biar pas
pak rete kena dia
Keliangan, keliangan, keliangan.
Ini hebat. Iya, Tante hebat.
Berlian ini kayaknya saya pernah lihat nih, Nyonya.
Kayaknya berlian ini gak asing.
Tunggu, tunggu sebentar, tunggu.
Ini kan berlian yang diceritain orang-orang itu.
Yang ada di berita TV-TV itu.
Bener, ini yang di TV-TV itunya.
Tapi kok bisa ada di sini ya, Nya?
Ada di dalam sininya.
Kenapa berliannya ada di boneka jelangkung ya?
Tadi bunyinya peletuk.
Aduh, cenah gitu.
Tenang, Adam sama Rafa tenang.
Mami yang ngecek.
Tenang, Pak Rete.
Sok dicek cepetan.
Saya jagain anak-anak.
Tenang anak-anak, ada saya.
Bagaimana, Bu Ranti?
Heula atuh Pak Rete, encan oge.
Anak-anak, ini mah.
Mah jelema Pak Rete orang.
Oh, itu manusia menyamar jadi hantu.
Nya dia teh make up.
Kandel deh make upna tebel.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Tenang, tenang, ada Pak RT aman.
Tenang, tenang, tenang.
Ya iyalah aman, orang dia udah pingsan.
Ya kan maksudnya menenangkan.
Barudak minggir lah, ini mah aman.
Ini udah di bawah kontrol saya ini.
Tenang, tenang, tenang.
Heh, bangun sia, bangun.
Udahin, Pak Rete.
Bangun, bangun, bangun.
Berani-beraninya bikin takut warga di sini.
Anak saya jadi ketakutan.
tenang tenang pak reten
Ini saya buka dulu ya.
Palsu.
bener kan pak reten
Anak kecil, anak perempuan lagi.
Rafa, kamu inget gak?
Tuh kan bener.
Kakak waktu itu ngusir kita.

Bima sama kura-kura ninja ngapain ke sini?
Ih, Pak RT.
Pak Rete, Bu Endang.
Ya itu habis mirip sih, siapa suruh.
Panjang ceritanya kalau diceritain.
Gak cukup durasinya ntar.
Satu episode kurang.
Kalau saya sih memang mau ngikutin Pak RT.
Belatung nangka jawab aja.
Kita tahu kenapa kakak ini.
Mau nakut-nakutin warga pakai isu jailangkung.
Karena ini kan, Kak?
Orang lihat. Heh, sekarang.
Kamu cerita ya. Ari.
Kamu teh maksudnya.
Naon? Hayo cepet.
Jawab sate ditanya baik.
Berlian curian itu sangat sulit dijual. Maka dari itu saya simpan di boneka Jalangkung.
Saya sengaja bikin kuburan palsu dan menakuti siapa pun yang masuk ke dalam rumah tua itu.
Agar tempat ini sepi, tak ada gangguan dan aparat tak curiga.
Nak, kamu tuh masih muda. Kenapa jadi pencuri sih?
Itu namanya tindakan penjahit.
Denger ya, apa pun masalah yang lagi kamu hadepin, gak ada alasan buat kamu untuk nyuri, nyolong. Betul. Teu meunang, gak boleh.
Iya, Kak. Pencuri itu nggak baik.
Iya, curi itu nggak baik.
Perbuatan dosa, Kak.
Iya, nanti masuk neraka.
Tuh, anak kecil aja tahu. Kamu malah jadi penjahat.
Pak Dimas, ini kalau masih kecil gini dihukumnya bagaimana, Pak Dimas?
Ah, begini Pak RT. Ah.
Karena dia ini masih di bawah umur, pasti hukumannya berbeda.
Anak ini perlu pembinaan yang tepat.
Bukan hanya hukuman, Pak RT.
Ya, apa pun nanti, mudah-mudahan kalau kamu nanti sudah dewasa, kamu bisa jadi orang yang lebih bermanfaat.
Jangan kayak gini, masa depan kamu teh masih panjang.
Bapak, Ibu, dan anak-anakku yang pemberani. Kalau begitu kami mohon izin.
Ya, terima kasih, Pak.
Silakan langsung diproses aja.
Selamat malam, Pak. Terima kasih.
Bapak lah.
Pasti nggak cabe-cabean.
Eh, Pak Rete.
Mana ada hantu maskaranya ngejelepeng gitu.
Udah jangan dibahas itu kan biar tambah serem.
Yang penting sekarang ternyata di desa itu teh gak ada yang namanya Jailangkung.
Kasih jogetan dong kalau nggak ada jalangkung.
Gak ada jalangkung.
Ada jalangkung.
Ada jalangkung.
Udah, yuk kita pulang aja yuk.
Mami udah borong sama gerobak-gerobak.
Mau kandang. Iya. Bundang dikasih kan? Enggak, Bundang mah gerobaknya aja.
Bella mau main sama Rafa, sama Ali, sama Adam.
Ya udah, tapi jangan jauh-jauh ya.
Iya, Ayah. Oh iya, Ayah. Boleh nggak Bella nitipin boneka Jailangkung ini?
Jangan mainin ya, serem loh.
Eh, kata orang, kamu tuh serem.
Tapi mah ah, kalau kata saya mah nggak seserem apa yang dipikirkan.
Kamu ini kan benda mati. Bisanya apa?
Kalau emang kamu sakti, coba jawab pertanyaan saya.
Bu Ranti itu suka gak sih sama saya?
Tuh kan cicing baik.
Ah, seblok ku aing sate.
Gak lawan.